5 hari pasca Idul Fitri diprediksi menjadi puncak arus balik mudik Lebaran 2000.
Namun jalur bus di Terminal Pulo Gebang, Jakarta Timur masih terpantau relatif sepi pada Selasa dini hari.
Dari pukul 12 malam hingga 3 pagi, ada 32 orang penumpang dari luar Jakarta turun dari 5 bus antar kota, antar provinsi.
Tidak seluruhnya pemudik yang kembali ke ibu kota, tetapi juga warga daerah yang datang untuk bekerja.
Sementara pada hari sebelumnya, yaitu Senin 17 Mei, terdata total 11 bus yang menurunkan 81 orang penumpang.
Penumpang yang turun di Terminal Pulo Gebang wajib melalui screening suhu tubuh.
Meskipun tidak harus memiliki SIKM seperti waktu keluar dari Jakarta.
Mereka diminta menunjukkan dokumen berupa KTP dan hasil negatif rapid test yang bertanggal sama saat tiba.
Sebagian besar penumpang pun masih harus menjalani tes swab antigen.
Yang disediakan gratis di area kedatangan karena tidak membawa surat bebas COVID-19.
Ya mungkin sangat membantu juga sih.
Kita juga lebih paham atas kesehatan ya yang utama ya.
Cuman namanya kita buat mudik.
Udah 3 tahun kita kan nggak pulang.
Jadi ya sekedar nengokin orang tua aja.